Saya itu sekarang sudah membiasakan kalau belanja sama istri ya, sama pasangan, belanja sama pasangan.
Saya selalu cashless. Jadi saya kalau ditagih cash, saya ngeles. Cash, saya ngeles. Jadi cashless.
Chris pengen ada brand ambassador, tolong ini adik-adik mahasiswa di apa ya, dipilihlah satu.
Karena pasti cashless mereka ini, terutama di akhir bulan ya. Mereka ini cashless, beneran nggak ada duit.
Waduh, bukan itu yang dimaksud. Tapi cara bayarnya yang less cash atau non tunai.
Ada-ada aja nih Akbar dan Benny dalam memberi keseruan untuk Bingo, Bank Indonesia Ngobrol Bareng Komoditas.
Yeps, pada 7 Juli sampai 4 Agustus 2021 lalu, Bingo hadir bagi mahasiswa di 5 provinsi.
Yakni Jawa Tengah, Riau, Kalimantan Timur, Sulawesi Selatan, dan Maluku Utara.
Secara daring, ribuan mahasiswa jadi paham nih manfaat pembayaran non-tunai atau less cash melalui inovasi QRIS, QR Code Indonesia Standar.
Istimewanya, dengan QRIS, satu QR code bisa untuk seluruh pembayaran loh. Keren kan?
Jadi, nggak salah ya, QRIS memang mampu beri makna bagi setiap lapisan masyarakat. Misalnya saja nih, para pelaku usaha.
Ini memang sangat nyambung sekali dengan bisnis saya saat ini.
90% kita outlet kita ada kurang lebih 73 outlet di Indonesia itu sudah menggunakan QRIS.
Kasir pun di tempat kita yang melayani juga lebih gampang karena uangnya.
Pasir tidak perlu harus ada banyak, terus tidak perlu ada kembalian-kembalian yang kurang atau lebih, itu tidak perlu lagi.
Justru lebih dalam back office-nya kita itu lebih gampang banget di-detect-nya gitu loh.
Kita lebih yang punya toko gitu, kita lebih nyaman gitu ngeceknya.
Karena oh kita bisa lihat transaksi ini jam segini, ini ini.
Dan kalau dari sisi customer-nya, banyak sekali promo-promo yang bisa didapat juga kadang-kadang gitu loh.
Itu cerita dari pelaku usaha. Tapi kalau dari sisi konsumen bagaimana ya?
Eits, ternyata keunggulan QRIS yang cemumuah alias cepat, mudah, murah, aman, dan handal juga dirasakan oleh sobat milenial selaku konsumen.
Mbak Najla tadi bilang kalau kita kayak mahasiswa ini kayak pengejar-pengejar diskon, biasanya kalau orang pakai QRIS itu sering mempunyai potongan kayak
30%, 20%. Memudahkan orang dan lebih tertarik kaum kaum milenial untuk menggunakan QRIS.
QRIS ini punya banyak banget manfaatnya, apalagi dari sisi konsumen seperti Sania dan teman-teman.
Karena kalau misalnya bayar pakai QRIS itu, yang pertama itu mudah, mudah banget.
Kita nggak perlu repot-repot bawa uang cash.
Waduh, ini bukan modus ya?
Bukan, bukan ya, bukan. Jadi beneran ini serius.
Dan itu membuat pertama kan saya bingung tuh, kok ketinggalan dompet saya. Iya,
Apalagi waktu itu kan kasirnya cewek Kak, ya, jadi kayak agak gengsi dong.
Kalau misalnya kita ketinggalan nggak bisa bayar gitu.
Dan untungnya di situ sudah ada QRIS dan saya bisa menggunakan itu untuk membayar, Kak.
Jadi nggak jadi gengsi dan nggak jadi malu gitu. Oh.
Wah, acara ini mampu membuktikan ya, kalau pakai QRIS transaksi jadi praktis, bisnis pastinya laris manis.
Wah, wah, wah, tahan dulu. Nggak cukup sampai di situ dong.
Selain mendalami manfaat QRIS, narasumber perwakilan dari Bank Indonesia juga membagikan ilmu terkait kebanksentralan loh.
Harapannya dengan acara ini, mahasiswa mampu mengenal peran, tugas, serta fungsi Bank Indonesia.
Selain itu, tak lupa juga memberi semangat bagi para sobat rupiah untuk terus berkarya.
Karena tujuan BI juga salah satunya adalah membangun anak-anak muda Indonesia ini tetap di tengah pandemi tetap semangat.
Jangan gabut, jangan cuman rebahan, tetapi tetap belajar dan menimba ilmu.
Karena ilmu itulah yang akan menjaga kita di masa depan.
Kalau uang kita yang jagain, tapi kalau ilmu yang menjaga kita.
Ilmunya dapat, serunya dapat.
Karena setelah mendapat materi, peserta berkesempatan untuk membawa pulang hadiah jutaan rupiah dengan mengikuti kuis yang dipandu oleh komika tanah air.
Jadi, nantikan Bingo selanjutnya ya, Sobat Rupiah.